Megawati Soekarno Putri meyakini Indonesia tidak sedang mengalami krisis keuangan. Sebab menurut dia, setelah pelonggaran kebijakan PPKM dilakukan, ia melihat ibu-ibu ramai berbelanja di pasar. Namun pada saat yang sama justru terjadi fenomena ibu-ibu kesulitan membeli minyak goreng. Dalam acara yang digelar BRIN secara virtual pada Rabu, Mega menyebut hal itu perlu diriset. Ia pun meminta
Presiden Joko Widodo tetap tenang karena kenaikan harga bahan kebutuhan pokok hari ini.
Belum separah saat terjadi krisis ekonomi pada 2008 ketika ia menjabat Presiden Republik Indonesia.
Ibu-ibu berbondong-bondong beli baju baru dan lain sebagainya.
Padahal di lain sisi itu yang saya sendiri bingung.
Mereka antri minyak, minyak goreng.
Ini kan harus di research.
Apakah benar kita jatuh ke alam apa?
Tidak, tidak, tidak.
Ia juga menyindir unjuk rasa yang dimotori mahasiswa.
Ketua Umum PDIP itu menyatakan generasi muda saat ini terlalu suka berdemonstrasi.
Kendati situasi negara belum
Tentu dari sisi politik coba.
Belum apa-apa saja sudah aduh demo-demo.
Saya tuh pikir anak sekarang itu ngerti apa enggak toh, yo.
Tuntutan mahasiswa menolak penundaan pemilu 2024.
Atau perpanjangan masa jabatan presiden menjadi 3 periode.
Adalah isu yang sudah jelas ditolak Jokowi.